Tim Jasa Raharja sudah melakukan survei kepada ahli waris.
Diduga ahli waris atas diduga korban-korban Japek.
Tadi ketika hasil DNA sudah keluar pukul 10 tadi.
Kemudian dilakukan klarifikasi dengan keluarga.
Kami secara sistem sudah melakukan.
Transfer karena kami secara sistem sudah terintegrasi.
Sehingga proses santunan sudah dapat kami sampaikan kepada ahli waris.
Jadi ketika nanti jenazahnya sudah diserahkan kepada keluarga.
Jasa Raharja secara bersamaan akan menyampaikan santunannya.
Masing-masing ahli waris akan mendapatkan 50 juta.
Kami Jasa Raharja menyampaikan.
Sekali lagi menyampaikan duka cita mendalam.
Uang tidak dapat menggantikan nyawa.
Tetapi semoga bukti bahwa negara hadir dapat.